Pemerintah membenarkan Jepang akan berinvestasi di proyek Pelabuhan Subang, Jawa Barat dan jalur kereta Jakarta-Surabaya.
Hal ini akan menjadi pembahasan khusus dalam pertemuan bilateral antara Presiden Joko Widodo dan Perdana Menteri Shinzo Abe di sela konferensi tingkat tinggi kelompok negara G7.
Pemerintah Jepang telah mengajukan keinginan untuk dua hal.
Satu, Pelabuhan Patimbang di Subang, Jawa Barat. Yang kedua adalah bukan kereta cepat tetapi kereta sedang Jakarta-Surabaya.
Tentunya ini akan pasti akan ditanyakan oleh pemerintah Jepang.
Nah, yang sudah kita persiapkan hal yang berkaitan dengan Patimbang.
Karena sudah ada pembicaraan antara Menteri Perhubungan dengan pemerintah Jepang dan juga bahkan sampai dengan.
Periodisasi waktu, pembentukan badan usaha pelabuhan dan sebagainya.